Pasti handphone aku kebawa sama dia.
Nanti kalau Dewi telepon gimana?
Kalau aku nggak segera ladenin kemauan Dewi.
Pasti Dewi nekat nih bilang ke mama.
Dewi, aku bakal ke sana pagi ini ya.

Kamu.
ini untuk mek
Sampai harus ke kamar mandi segala lagi.
Bisa akrab sama Dewi.
Menurut aku sih ajaib banget ya.
Justru aku ngerasa kamu yang ajaib, Mas.
Tumben banget kamu posesif gini sama aku.
Iya, kamu posesif.
Gak biasanya kamu kayak gini ke aku.
Dewi itu cuma mau ngambil sisa barangnya di rumah ini.
Makanya rencananya aku baru mau kirimin sama dia.
Atau kamu yang mau nganterin barang Dewi biar kamu ada alasan buat ketemu sama dia.
Nggak usah mancing-mancing kayak begitu.
Ya udah Mas, kalian aja kamu jemput Dewi, terus bawa lagi ke rumah kita biar tinggal bareng sama kita.
udah aku mau mandi
Aku mau mandi.
aku mau mandi
aku mau mandi
Dewi.
aku mau mandi
Selamat.
aku mau mandi
aku mau mandi
aku mau mandi
bu dewi selamat pagi
Kan.
pasti belum makan
Saya udah beliin makanannya buat sarapan pagi.
Terima kasih, tapi nggak perlu repot-repot.
Kau sama sekali tidak repot.
Terima kasih. Ya.
Tapi begini, Dok.
Sebaiknya setelah kejadian kemarin.
Saya rasa dokter jangan bersikap terlalu baik terhadap saya.
Takut nanti ada kesalahpahaman lagi.
Nah, kamu gak usah khawatir soal.

Lagi pula dia bukan siapa-siapa saya.

Mungkin Bu Dewi harus ngambil kesempatan ini untuk pulang dan istirahat.

Di jam segini juga belum ada siapa pun.
Yang bisa masuk ke ruangan ICU.
Jadi manfaatin aja buat istirahat ya, Bu.
Gak apa-apa, biar saya di sini aja.
Takut sewaktu-waktu Abi membutuhkan saya.
Lagi pula saya udah izin ke tempat kerja juga.
Kalau selama Abi dirawat saya nggak masuk kerja.
Oh ya, mengenai.
Tantenya Abi yang akan menjadi pendonor.
Pagi ini dia akan datang ke sini untuk melakukan tes pendonor.
Alhamdulillah, itu berita yang bagus sekali.
Mungkin ini menjadi awal yang baik buat Abi.
Ya, saya harap begitu.
Sebenarnya ada satu hal lagi, Dok.
Saya mau minta tolong sama dokter.
Saya minta tolong dokter untuk.
Bantu saya menjaga kerahasiaan.
Bu Retno tidak mengetahui tentang identitas Abi dulu. Bu Retno?
Donatur rumah sakit ini.
Maksudnya Bu Retno itu?
Berarti Bu Dewi itu.
Tapi apa lebih baik buat Abi kalau
Tahu Abi itu siapa.
Penyakit riwayat lemah jantung.
Menurut Nisa, adiknya Mas Bayu.
Sebaiknya kabar ini.
Dihindari dulu untuk Bu Retno tahu.
Nanti biar Nisa yang mengatur dan mengurus semua keperluan Abi.
Yang penting Bu Retno tidak tahu dulu tentang hal ini.
Sudah menjadi tugas saya.
Untuk menjaga kerahasiaan.
Semua pasien-pasien saya.
Bu Dewi gak usah khawatir.
Makasih, Dok.
Ini kan handphone Mas Bobi.
Pasti handphone aku kebawa sama dia.
Nanti kalau Dewi telepon gimana?
Ada tamu Bapak dari tadi udah nunggu.
Katanya sudah ada janji.
Kemarin kamu udah main ke rumah aku sama Nisa.
Terus sekarang kamu ke sini.
Kan tahu reaksinya Nisa kayak gimana.
Santai aja, Bob.
Lagian kan satpam kamu yang judes banget itu.
Nggak ada di sini.
Aku butuh kerjaan, Bob.
Bercanda lagi kan kamu?
Jelas-jelas perusahaan ini tuh milik warganya Nisa.
Aku cuma pegawai di sini.
Menyebalkan banget ya si Nisa itu.
Segitunya dia cemburu sama aku.
Tapi sikap insecure-nya dia itu menunjukkan kalau dia ngerasa aku lebih dari dia.
Dan aku kapan aja bisa ngerebut kamu dari dia.
Cantikan aku atau Nisa?
Siang. Michelle. Iya. Maaf Bu, ada titipan dari manajer keuangan, ada berkas.